Dua pelaku pencuri sepeda motor di Pasuruan babak belur dihajar massa setelah aksinya kepergok warga.
Selain menghajarnya, warga yang kesal juga melampiaskannya dengan membakar motor pelaku.
Dua pelaku pencuri motor ini tak berdaya saat menjadi sasaran amuk warga Desa Nguling, Kabupaten Pasuruan, Minggu sore.
Kedua pelaku yang masih berusia belasan tahun asal Desa Cukur Gondang dan Desa Plososari.
Hanya pasrah saat masa menghujani tinju dan tendangan ke arahnya.
Menurut saksi mata, kedua pelaku kepergok korban saat hendak mencuri motor di rumahnya.
Pelaku yang sempat kabur ditangkap warga sesaat korban meneriakinya maling.
Beruntung nyawa pelaku selamat setelah perangkat desa setempat memilih melarikannya ke Mapolsek Nguling untuk diamankan dari amuk massa.
Meski demikian, warga yang tak
Puas membakar motor kedua pelaku.
Guna kepentingan penyelidikan, polisi masih memeriksa pelaku beserta barang bukti tentang kaitannya dengan sindikat pencurian motor di Pasuruan.
Pelaku tersebut, korban mengambil dan pelaku lari.
Lari, massa banyak, kerumunan, kemudian salah satu pelaku tertangkap oleh massa, kemudian dapat 15 menit.
Pelaku keduanya tertangkap dan sudah diamankan.
Kedua tersangka kini mendekam di tahanan dan dijerat pasal 363 KUHP dengan hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Mirsya Priyongko, Pasuruan.